Memasuki bulan Ramadan, Kementerian Perdagangan memastikan pasokan kebutuhan pokok, terutama gula, akan diupayakan tersebar merata.
Berbagai langkah dan strategi telah disiapkan pihak Kementerian Perdagangan.
Kementerian Perdagangan bersama Kabareskrim, Aprindo, serta sejumlah distributor dan produsen.
Melakukan rapat terkait ketersediaan dan distribusi bahan pokok, terutama gula.
Hasilnya, pihak kementerian masih menemukan sejumlah pasar yang menjual gula dengan harga tinggi.
Memasuki bulan Ramadan, pihak kementerian berupaya mengatasi permasalahan tersebut.
Gula ini ada kenaikan harga yang cukup tinggi di pasaran dan itu kami telah melakukan evaluasi dan beberapa seminggu terakhir ini, terutama 2 minggu terakhir ini.
Harga HIT ini 12.500 dan kita tidak akan merubah harga HIT untuk sementara waktu.
Kita sepakat untuk menghimbau adakan pelelangan ini tidak boleh melebihi harga HIT di konsumen.
Langkah lainnya disampaikan oleh Dirjen Perdagangan Dalam Negeri, Kementerian Perdagangan Suhanto.
Ia mengatakan dalam upaya pemenuhan kebutuhan gula selama bulan Ramadan dan juga masa pandemi.

Kementerian telah menugaskan sejumlah BUMN untuk melakukan impor gula rafinasi.
Menurut Suhanto, nantinya impor tersebut diharapkan dapat menekan harga gula yang saat ini masih cukup tinggi, yaitu berkisar Rp15.000 hingga Rp18.000.
Kita melihat khususnya di pasar-pasar tradisional itu harga ada yang mencapai 18.000.
Tentunya ini memprihatinkan, sehingga pemerintah telah mengambil langkah-langkah untuk pemenuhan pasokan.
Asosiasi Pengusaha Retail Indonesia, Roy Mandey mengapresiasi langkah Kementerian Perdagangan.
Menurutnya, dengan melakukan impor gula dan mendistribusikannya dengan tepat,
Pemenuhan kebutuhan gula selama bulan Ramadan dan masa pandemi COVID-19 bisa diatasi.
Kami mengapresiasi Kementerian Perdagangan dalam hal ini Menteri Perdagangan yang coba menjembatani, ya, mensupport untuk keberadaan pasokan di toko retail modern.
Karena saat ini kebutuhan daripada gula.
Kita tahu kita sudah masuk bulan Ramadan.
Tentu pasti akan meningkat.
Di bulan Ramadan dan juga masa pandemi COVID-19 ini,
Evaluasi dan langkah yang disiapkan kementerian diharapkan dapat terrealisasi.
Sehingga kebutuhan gula dapat terpenuhi selama 2 sampai 3 bulan ke depan.
Agar masyarakat dapat memenuhi kebutuhan gula secara merata.